Sementara itu ekonom Samuel Asset Management Lana Soelistianingsih menilai perlu adanya praktisi dari dunia keuangan.
Dalam tim Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan terpilih 2017.
Secara kelembagaan, sebagai otoritas memang dibutuhkan lebih banyak regulator.
Terpilihnya Wimboh Santoso sebagai Ketua Dewan Komisioner OJK dinilai tepat.
Karena berasal dari Bank Indonesia dan telah mengeluarkan kebijakan-kebijakan terkait perbankan nasional.
Lana menambahkan, perbankan sebagai salah satu pilar perekonomian dinilai perlu diperkuat.
Mengingat kontribusi sektor keuangan di Indonesia masih jauh lebih besar dibanding pasar modal.
Doktor Ekonom lulusan Universitas Indonesia ini menambahkan pengalaman Wimboh Santoso.
DMF dan Bank Indonesia akan membantu mempercepat kerja Otoritas Jasa Keuangan.
Sementara itu, tantangan industri keuangan seperti pertukaran informasi perpajakan internasional.
Dan Asian Banking Integration Framework harus cepat diantisipasi.
OJK agar perbankan nasional mampu bertahan dalam kompetisi regional. Jadi kalau melihat kompetensi dari Pak Wimboh, kemudian juga Ibu Nurhaida juga sudah sebagai petahana tentunya beliau paham betul apa yang terjadi di pasar modal. Kemudian Pak Riswinandi juga beliau dulu di perbankan sebagai praktisi, saya kira dan DK yang lain yang memang sudah ada di bidangnya.
Ini akan membantu pekerjaan beliau-beliau di OJK dengan lebih cepat.
Karena kita nggak bisa lagi ada waiting time atau waktu menunggu untuk katakanlah.
Ini masa honeymoon 3 bulan, masih bisa lihat apa namanya, masih bisa istilahnya istirahat dulu gitu ya.
Tetapi enggak, ini terpilih langsung harus kerja.
Karena sistem keuangan itu mudah sekali rentan dengan isu dari global.
Maupun juga ada dari dalam negeri.
Bursa Efek Indonesia atau BEI mengapresiasi terpilihnya Wimboh Santoso sebagai Ketua Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan atau OJK.
Direktur Utama BI Tito Sulistyo optimistis Wimboh yang merupakan praktisi di bidang keuangan dapat menghadapi tantangan yang telah menanti OJK.
Sebagai Ketua OJK baru, Wimboh Santoso harus menyelesaikan PR yang ditinggalkan Ketua OJK sebelumnya.
PR tersebut antara lain beban pungutan OJK yang didasarkan pada pendapatan usaha.
Yang dinilai selama ini memberatkan para anggotanya, menambah jumlah emiten dan investor.
Mendorong insentif bagi perusahaan yang go public dan menjamin persaingan usaha yang sehat antar perusahaan efek.
Selain itu, OJK juga harus mencegah tren perang tarif jasa komisi.
Relaksasi aturan transaksi margin yang dikaitkan dengan MKBD tertentu.
Dan juga menuntaskan kasus pelanggaran hukum.
Saya dengan kombinasi praktisi serta birokrasi yang berpengalaman, saya percaya tantangan bisa dihadapi. Berbanding terbalik dengan Lana dan Tito, Institute for Development of Economic and Finance Indef menilai Dewan Komisioner OJK yang dipilih Komisi
DPR masih didominasi regulator. Dari 7 nama terpilih hanya satu yang berasal dari profesional.
Dan sisanya didominasi Bank Indonesia, OJK, dan Kementerian Keuangan.
Direktur Eksekutif Indef memperkirakan Dewan Komisioner terpilih OJK ini bakal kesulitan melakukan terobosan implementasi di lapangan.
Karena lebih fokus ke masalah pengaturan industri keuangan.
Kalau melihat komposisi ini tentu harapan bahwa ke depan OJK melakukan berbagai macam terobosan-terobosan ya.
Kita jadi agak pesimis.
Walaupun memang memungkinkan.
Ini kan tergantung bagaimana nanti.
Ini ke depan.
Tapi kalau kita melihat.
Selama ini secara historis ya.
Berbagai macam lembaga, tidak hanya OJK.
Tapi lembaga lembaga tinggi negara.
Di Dewan Komisioner.
Di pimpinan tertingginya.
Lebih didominasi oleh.
Dari yang backgroundnya pemerintah.
Atau birokrat memang.
Tidak banyak terobosan yang bisa dilakukan.
Acara malam final pemilihan Abang None Jakarta 2022 akan diselenggarakan di Teater Ciputra.
Artpreneur Jakarta Selatan pada Jumat 2 September 2022 dengan tema Mewujudkan Jakarta Kota Global.
Sebanyak 36 finalis Abang None Jakarta siap memperebutkan gelar Abang None Jakarta yang ke-50.
Proses karantina sendiri telah dilaksanakan sejak 6 Agustus 2022 dengan berbagai pembekalan oleh.
Narasumber profesional di bidangnya masing-masing. Satu hari menjelang malam final dilaksanakan.
Gladi bersih yang dilakukan oleh finalis Abang None Jakarta 2022, Dinas Pariwisata dan
Ekonomi Kreatif DKI Jakarta dan CNN Indonesia TV sebagai official broadcast TV untuk pemilihan.
Abang None Jakarta pada tahun ini. Perasaan campur aduk pun dirasakan.
Oleh para finalis Abang None Jakarta 2022 satu hari menjelang malam final.
Ya, jujur deg-degan banget sih, apalagi ngeliat udah suasana panggungnya udah.
Suasana malam final banget, tapi ya yang bisa aku lakuin cuman prepare, terus siapin mental.
Karena menurut aku kalau belajar-belajar lagi, nyari-nyari ilmu lagi tuh udah lah ya, udah.
Cukup, jadi sekarang tinggal siapin mentalnya aja sih. Yang nggak boleh dilewatin itu pastinya nandak.
Sih, Bang, karena.
Nendak kalau Abang None itu kita tuh bukan penari, tapi kita menarikan tarian Betawi dengan ciri khas.
Abang None gitu, kayak semangat, menunjukkan kita itu bukan cuman beauty tapi juga brain and behaviornya.
Dalam malam final nanti juga akan ada koreografi menarik yang akan ditampilkan seluruh finalis.
Abang None Jakarta 2000.
Jadi 2,5 menit itu saya bagi tiga bagian.
Bagian pertama adalah gimana Abnon tuh ingin menunjukkan bahwa.
Halo, Abnon itu masih ada. Tolong lihat kita, kita ingin berbuat sesuatu untuk Jakarta.
Jadi ingin merefresh lagi kepada masyarakat di Jakarta bahwa Abang None itu ada.